Semalam teh saya ngimpi ketemu sama dede cantik.
Ya, walaupun cuma dalam mimpi.
Terima kasih doanya.
Kan sebelum orang beli cilok teh.
2 tahun lagi.
3 tahun lagi.
Semua harus menunggu izin.
Hanya untuk bertemu suami sama anak harus menunggu izin.
Esi lusa berangkat.
Jangan memulai pembicaraan yang memancing pertengkaran.
Bagaimana kalau terjadi sesuatu sama Pebri?
Sedangkan kamu ada di sana.
Bagaimana kalau terjadi sesuatu sama kamu?
Sedang Aa ada di sini.
Itu menikah kan untuk bersama.
Tapi kenyataannya apa?
Bikin posisi Esih tambah sulit.
Dan Aa tahu itu.
Aa tidak tahu apa yang harus diobrolkan.
Kita obrolin semua yang indah.
Febriana akan sekolah tinggi.
Punya suami yang menyayanginya.
Terus kita punya cucu yang cantik cantik.
Dan mereka hidup bahagia.
Memang cuma itu yang kita punya.
Aa juga sayang.
Itu yang penting.
Cuma itu yang pengen Esi dengar dari Aa.
Udah mau jadi.
Semalam teh saya.
Mimpi ketemu sama dede cantik.
Walaupun cuma dalam mimpi.
Terima kasih doanya.
Kan sebelum orang beli cilok teh.
Gerobaknya bagus apa enggak.
Bersih apa enggak?
Motor Kang Ido teh.
Dengar-dengar sih kayak gitu.
Koswara nganterin si Jennifer sekolah.
Udah jalannya kayak gitu.
Udah Kang, saya ke Bogor dulu.
Jangan lupa doanya.
Kalau emang kamu gak mau bantu-bantu.
Kalau nggak suka juga nggak apa-apa.
Mama gak mau maksa.
Atau bahasa Inggris.
Pokoknya yang penting kamu tuh punya keahlian.
Supaya kamu bisa kerja di biro.
Kalau Pak Mustaqim mah.
Pasti mau aja terima kamu kerja di situ.
Kalau nggak punya keahlian apa-apa.
Misalnya jahit apa gitu.
Yang kamu suka apa? Jahit gitu misalnya.
Nggak mau ah kalau ngejahit.
Nah, ini kan misalnya tuh, contoh aja, contoh.
Jadi ya terserah kamu mau kursus apa.
Ya udah gak usah pakai gitu-gitu.
Pokoknya maunya kursus apa gitu.
Aku mau kursus bahasa Korea.
Kalau aku udah kerja di Korea.
Kenapa sih Korea lagi, Korea lagi?
Pusing tau mama dengernya.
Mams, Korea tuh gaul.
Lagian kamu juga yang salah, Doi.
Ngapain motor dipinjemin ke si Ujang?
Tahu sendiri si Ujang.
Dibeliin sendal jepit sama istrinya yang kerja di Jakarta aja.
Doi, apaan sih ya?
Si Cucu sekarang udah jadi perempuan.
Dia jualan itu.
Dia jualan susu sapi.
Ini itu, ini itu.
Cucu jualan susu?
Ya pasti seger atuh, Kang.
Mau banget, Cu.
Pasti seger atuh, Kang.
Ada rasa apa aja?
Ini teh ada tiga rasa, Kang.
Kangen ada nggak?